Dan tidak hanya kurma, saat Ramadan maupun jelang Lebaran, busana muslim banyak diburu pembeli.
Seperti di Pasar Cipulir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, dan Pasar Tanah Abang.
Sejumlah pedagang pakaian muslim di Pasar Cipulir mengaku omset tidak terlalu tinggi.
Berbeda dengan pedagang di Pasar Tanah Abang.
Sejak sebelum Ramadan, sejumlah pedagang busana muslim di Pasar Cipulir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, ramai pembeli.
Pembeli kebanyakan mencari perlengkapan ibadah seperti baju koko, gamis, hijab, hingga sarung.
Namun pedagang terpaksa menaikkan harga busana muslim pada Ramadan tahun ini.
Pasalnya, harga busana muslim diakui naik mulai dari distributor.
Kenaikan harga berkisar Rp30.000 hingga Rp50.000.
Meski mulai ramai dikunjungi pembeli, sejumlah pedagang mengaku kenaikan omset yang didapat tidak terlalu tinggi.
Kenaikan lebih kurang 10%, kenaikan dari masa biasa. Tapi daya beli juga udah mulai meningkat. Daya beli.
Untuk kenaikan ini bisa dua kali lipat ya?
Hal yang sama juga dialami pedagang busana muslim di jembatan Skybridge, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Yang mulai sibuk melayani banyaknya pembeli.
Perlengkapan ibadah juga menjadi barang yang banyak diburu di sini.
Salah seorang pedagang mukena mengaku ada kenaikan omset sebesar 3 kali lipat dari hari biasanya.
Untuk jelang Ramadan ini Bang, ada kenaikan berapa persen biasanya Bang?
Sampai 3 kali lipat omsetnya.
Untuk harganya sendiri.
Harganya mulai dari yang 65 sampai yang 250 sampai yang 300 juga ada.
Biasa jual kalau tidak di bulan Ramadan, menjelang bulan Ramadan, berapa Bang biasanya?
Standar aja soalnya mukena sih udah pada tahu semua ya.
Tinggal motif-motifnya aja ditambahin sama modelnya lagi ditambahin.
Jadi kenaikannya sekitar sampai berapa persen, Bang?
Mungkin cuma 2 persenan, antara 5.000 sampai 10.000 aja.
Senada dengan pedagang lainnya, harga jilbab di kawasan Tanah Abang juga naik.
Kenaikan harga berkisar antara 5 sampai 7%.
Harga busana muslim termasuk mukena dan jilbab diperkirakan terus merangkak.

Selain busana muslim, pedagang celana berbahan jeans turut dibanjiri pembeli.
Banyaknya permintaan membuat harganya naik sebesar
10%.
Belum ada kenaikan.
Bang? Ya, masih kisaran harga satuannya masih 80-an.
Tapi kalau Pak udah jelang Ramadan ya biasanya naik sampai berapa persen, Bang?
Paling 10%.
Sekitar berapaan itu, Bang?
Sekitar berapa harganya? Satuannya paling.
satu ada paling enam puluh an sembilan puluh lima
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.